Beberapa hari terakhir, Jakarta dan sekitarnya diguyur hujan lebat.
Akibatnya bukan hanya banjir di sejumlah titik di ibu kota terjadi.
Namun berdampak pula pada korban jiwa.
Bagaimana mitigasi di kala cuaca ekstrim terjadi khususnya di ibu kota Jakarta?
Saya sudah terhubung dengan Kepala Pelaksana BPBD DKI Jakarta, Isnawa Aji.
Selamat sore, Pak Aji.
Pak Haji, ini kan peringatan dini cuaca ekstrim sudah dikeluarkan oleh BMKG begitu ya.
Bagaimana mitigasi cuaca ekstrim di Jakarta?
Ya, jadi begini.
BMKG sudah merilis ya informasi tentang kecuacaan.
Tentang bagaimana Jakarta akan memasuki cuaca yang cukup ekstrim sampai dengan tanggal 8 ini.
Nanti biasanya akan ada rilis rilis baru.
Nah, berkaitan dengan itu bahwa khususnya kawasan Jakarta Selatan, Jakarta Timur, Jakarta Barat.
Tentunya akan sangat didominasi oleh kondisi cuaca.
Yang sangat ekstrim tersebut.
Kita ketahui bahwa curah hujan yang terjadi misalnya kemarin di kawasan Pasar Minggu.
Misalnya, itu curah hujannya sangat jauh di atas angka rata-rata.
Sehingga yang terjadi adalah hujan menggenangi banyak kawasan-kawasan yang ada.
Khususnya di kawasan Jakarta Timur, Jakarta Barat, dan kemarin yang cukup parah adalah Jakarta Selatan.
Oke, Pak Haji, daerah mana saja nih yang rentan terhadap bencana seperti banjir di Jakarta?
Tadi Anda menyebutkan Jakarta Timur.
Jakarta Selatan, Jakarta Barat, begitu daerah mana saja persisnya begitu?
Ya, jadi kami Pemprov DKI Jakarta sudah ada peraturan gubernur nomor 13 tahun 2021 ya.
Di mana ada 25 kelurahan rawan banjir di DKI Jakarta.
Misalnya di Jakarta Barat itu ada kawasan Rawabuaya, Tegal Alur, Kedoya Selatan, Kedoya Utara,
Termasuk juga Kembangan Utara.
Kemudian yang cukup banyak juga di Jakarta Selatan, ini disebut.
Utara, di Petogogan, Cipulir, Pondok Pinang, Ulu Jami, Pondok Labu, Bangka, Pejaten Timur, dan Jati Padang.
Untuk Jakarta Timur, ada kawasan Bidara Cina, Kampung Melayu, Cawang, Cililitan, Cipinang Melayu.
Kebonpala, Makassar, dan Rambutan.
Dan terakhir Jakarta Utara ada di Pademangan Barat, Pluit, dan Rorotan, Mas.
Jadi di lokasi-lokasi ini terus kita pantau, kita lakukan perkuatan.
Istilahnya dengan personil BPBD untuk terus memantau kawasan-kawasan.
Jalan-jalan protokol, pemukiman, bantaran kali sungai untuk terus kita awasi kondisinya.
Saya ambil contoh BPBD setiap hari, setiap jam kita terus mengupdate kondisi cuaca.
Jadi kita selalu menginformasikan kepada warga Jakarta.
Bagaimana prediksi cuaca Jakarta, apakah di Jakarta Selatan akan turun hujan dengan sangat lebat?
Apakah di Jakarta Utara akan ada
Angin kencang, petir, dan lain-lain.
Itu untuk cuaca.
Dan untuk tinggi muka air kami punya pemantauan terhadap pintu-pintu air ya.
Baik itu di Angke Hulu, Sunter Hulu, Manggarai, di Pesanggerahan maupun di Katulampa.
Jadi kalau prediksinya siaga 2 atau siaga 1, kami sudah bisa memprediksi Jakarta.
Khususnya di kawasan-kawasan yang ada di bantaran kali sungai.
Akan merendam beberapa lingkungan RT RW kelurahan mana.
Yang terdampak akibat luapan dari sungai dan kali tersebut, gitu Mas.
Oke, baik. Pak Haji, kalau kita lihat dalam pekan ini misalnya ya.
Selasa terjadi genangan cukup banyak di daerah di Jakarta begitu.
Dan terjadi lagi pada hari Kamis kemarin begitu.
Apakah yang sudah dilakukan sebelumnya ini tidak berpengaruh terhadap curah hujan yang ternyata lebih tinggi?
Begitu? Sebetulnya Pemprov DKI Jakarta sudah banyak melakukan berbagai upaya.
Misalnya pengerukan kali dan sungai.
Pembuatan vertikal drainase.
Membebaskan lahan lahan untuk ruang terbuka hijau.
Kita juga terus melakukan upaya-upaya mitigasi.
Tetapi memang selain upaya yang sudah dilakukan.
Kita juga memahami bahwa informasi dari BMKG ada namanya gejala atau fenomena lanina.
Ini melanda tidak hanya di Indonesia, tapi juga melanda misalnya di kawasan Asia Tenggara lainnya.
Seperti Filipina dan lain-lain.
Nah, tentunya kita juga harus.
tentunya kita juga harus
Terus merespon upaya-upaya tersebut.
Tetapi upaya pengurangan genangan dan banjir terus dilakukan oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Nah, di cuaca ekstrim ini.
Pemprov DKI Jakarta, BPBD mengajak semua warga masyarakat.
Gorong-gorong kita, saluran kita, apakah ada sumbatan, dan lain-lain.
Termasuk juga melakukan upaya-upaya tadi.
Melakukan pengerukan, pelebaran, normalisasi kali sungai.
Sungai, waduk, danau.

Pak Haji, ini kalau kita lihat misalnya salah satu yang terdekat dari lokasi saya adalah di kawasan Kemang begitu ya.
Yang memang sudah langganan sekali ketika hujan deras akan terjadi banjir.
Begitu pula yang terjadi pada hari Selasa lalu.
Melihat kondisi saat ini, apa yang sudah dilakukan agar kejadian yang sama tidak terulang?
Begitu. Yang pasti perlu.
Melakukan tadi, contohnya adalah melakukan pengerukan dan normalisasi kali dan sungai.
Kita tahu banyak sungai atau kali di Jakarta yang mungkin sudah mengalami penyempitan dan mengalami pendangkalan.
Dinas Sumber Daya Air Provinsi DKI Jakarta terus melakukan upaya-upaya pengerukan, membuat sheet pile, tanggul-tanggul penahan.
Melakukan pengerukan-pengerukan terhadap kali sungai Waduk.

Upaya untuk menampung debit air pada saat terjadi hujan yang sangat ekstrim.
Apalagi ditambah dengan bahasanya kiriman air yang sangat besar ya, pada saat di hulu terjadi hujan yang sangat lebat.
Kita juga pernah mengalami di mana pada saat Depok dan Bogor mengalami cuaca cukup ekstrim.
5 sampai 6 jam kawasan-kawasan Jakarta Selatan misalnya seperti Bangka, Kebon Baru, Kalibata, Warung Jati.
Rawajati, Condet itu pasti akan tergenang banjir ataupun mengalami banjir, khususnya di pemukiman-pemukiman yang ada di bantaran kali dan sungai.
Oke, baik, baik, baik. Pak Haji, tadi Anda mengatakan bahwa memang ini harus dalam usaha bersama begitu ya.
Tak hanya dari Pemprov DKI Jakarta, tapi juga dari warga sekitar.
Nah, apa yang bisa dilakukan oleh warga, terutama mereka yang tinggal di lokasi yang rawan banjir begitu?
Ya, kita tahu misalnya Kementerian.
kita tahu bahwa terkena banjir di tempat tempat yang terkena banjir
kita tahu bahwa terkena banjir di tempat tempat yang terkena banjir
kita tahu misalnya kementerian pupr ada namanya balai besar wilayah ciliwung cisadane bwcc ya
Untuk Ciliwung mereka terus melakukan upaya-upaya normalisasi, penataan dan pembenahan terhadap bantaran-bantaran Sungai Ciliwung misalnya.
Ya tentunya program-program bersama antara pemerintah provinsi dan pemerintah pusat.
Dalam ini Kementerian PUPR seperti upaya ke depan memindahkan warga bantaran kali sungai.
Ke rusun-rusun misalnya, itu menjadi salah satu solusi untuk melakukan penataan bantaran kali dan sungai.
Kita mengenal dulu ada namanya jalan inspeksi.
Di mana sebetulnya kali dan sungai mempunyai jarak bebas sekitar 5 sampai 10 meter untuk tidak dihuni oleh warga pemukiman.
Ya, ini tentunya ke depan kita harus bisa mencoba menerapkan hal ini agar kali dan sungai kita mempunyai jarak bebas.
Untuk bisa kita lakukan penataan.
Dan revitalisasi terhadap kali dan sungai tersebut. Demikian, Mas.
Oke, baik. Tentu kita harus jaga lingkungannya bersama agar banjir tidak kembali terjadi.
Apalagi sampai memakan korban jiwa begitu ya seperti kemarin.
Terima kasih Kepala Pelaksana BPBD DKI Jakarta Isnawa Aji sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Newsroom. Selamat sore.